Terdakwa kasus ujaran kebencian di media sosial Ahmad Dhani Senin sore membacakan pledoi atau nota pembelaan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dhani didampingi kuasa hukum, istri dan juga Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon.
Dalam nota pembelaannya, Ahmad Dhani menyatakan sedikitnya tiga poin utama mengenai permohonan diterimanya pembelaan.
Lalu mengenai tidak adanya bukti sah bahwa yang dilakukan merupakan golongan pelanggaran hukum dari Undang-Undang ITE.
Dan yang ketiga adalah permintaan untuk terbebas dari segala tuntutan hukum.
Politisi yang sebelumnya dikenal sebagai musisi ini juga mengatakan ada dugaan berbau politis dalam kasus yang diembannya saat ini. Pelapornya pun juga adalah pelapor Anies.
Memang ini spesialis melaporkan aktivis. Pelapornya sama ya. Dan seperti yang saya tegaskan tadi di depan majelis hakim bahwa memang tidak ada kasus ITE yang menjerat mereka-mereka yang pro rezim gitu loh.
Faktanya seperti itu. Jadi.
Kita patut curiga bahwa Undang-Undang ITE pasal 28 ini, ujaran kebencian ini kan memang lahir di tahun ketika untuk mengamankan Ahok mungkin ya.
Supaya Ahok aman, nggak ada ujaran kebencian, sehingga siapa saja bisa ditangkap.
Siapa saja yang ada sepertinya ada hubungan dengan Ahok ditangkap gitu.
Karena kita curiga memang undang-undang ITE ini ujaran kebencian.
Undang-undang yang sengaja untuk menjadi perangkap kepada aktivis yang tidak pro rezim.
Jadi ya karena jadi ini memang undang-undang politis juga, akhirnya kita mencurigainya gitu.